Di sini tadi tante lihat dari sini.
Akhirnya, untuk pertama kalinya.
Mama akan memegang tanganmu kembali, Al.
Tante so excited.
Tadi Al ada di situ.
Tadi tante lihat sendiri dia ada di situ.
Tapi tante yakin?
Ini kan ruangannya?
Tadi melihat.
Diobservasi di situ sama dokter.
Maaf Pak, Bu, ada yang bisa saya bantu?
Saya mau tanya pasien atas nama Aldebaran Alfahri yang tadi ada di situ.
Yang sedang diobservasi sama dokter.
Oh, yang tadi dirawat di sini sudah dipindahkan ke ruangan rawat nomor 3, Bu.
Itu ruangannya sebelah mana?
Bapak bisa belok kiri saja sebelah sana.
tante tinggini setel suhuum ya bu
baik jangan eva
abis dari hari lentas
abis dari hari pujian tak ada wong brubang di kota ini
bukan rakyat lagi
Teman-teman saya apa kabarnya ya?
Baik, Bu Elsa, selamat bekerja.
Kalau gitu saya langsung ke ruangan saya ya.
Kamu mau ke ruangan Mbak Jessica ya?
Iya, saya mau ke ruangan Jessica, kenapa?
Kan saya udah kasih tahu ke kamu.
Kalau kamu mau ke ruangan Mbak Jessica, harus lewat saya dulu izinnya.
Apa sih? Kenapa harus lewat kamu terus sih?
Saya ada keperluan buat ngomong sama Jessica, ngerti?
Jangan, Sa. Peraturan tetap peraturan.
Ada yang mau saya bicarakan sama kamu dan ini penting.
Ada apa lagi ya, Sa?
Kalau kamu sahabat saya, kamu harus bantuin saya.
Kamu harus cepet-cepet ACC proposal yang saya buat.
Sa, ini kebijakan kantor loh.
Dan kita sama sekali nggak bisa mencampur adukan dengan persahabatan kita.
Nggak profesional namanya.
Gak profesional gimana sih, Jess?
Saya benar-benar udah profesional loh.
Saya susah-susah untuk bikin proposal itu.
Dan kamu sendiri juga udah baca kan?
Jadi kurang profesional apa coba?
Iya betul, saya sudah membaca proposal kamu.
Dan dia.
Masuk akal.
Kalau misalkan menurut kamu itu masuk akal.
Berarti kamu setuju dong dengan usulan saya?
Masuk akal dari sudut pandang pemikiran kamu, Sa.
Tapi untuk perusahaan.
Maaf, kita belum bisa.
Gak bisa dari sisi mananya ya, Jess?
Atau enggak kayak gini deh, kamu kasih tahu kesalahannya di mana, biar saya revisi.
Saya revisi, nanti saya langsung kasih ke kamu.
Kamu baca lagi, oke?
Biar kita bisa meetingin lagi ya.
Maaf, Mbak Jessica.
Saya nggak bisa menahan Elsa untuk nggak masuk ke sini.
Apa salahnya sih kita berdiskusi, Jess?
Kamu gak bisa bilang kamu gak setuju tanpa kamu kasih tahu kesalahannya di mana.
Sekarang jelas-jelas perusahaannya Nino itu sudah masuk daftar.
Perusahaan yang mau di take over sama kamu.
Terus mau nunggu apa lagi?
Kenapa nggak langsung diproses saja biar cepat?
Baik, Bu Elsa, begini ya, saya jelaskan.
Karena untuk mengakuisisi sebuah perusahaan tidak semudah itu.
Semua itu ada prosesnya dan semua itu bertahap.
Kita nggak bisa langsung begitu saja mengambil perusahaan Nino.
Kita perlu meeting besar dan segala macemnya.
Belum lagi kita harus dapat persetujuan RUPS.
Dan itu pun masih tahapan awal.
Dan rentan waktunya masih sangat panjang.
Kamu gak bisa bantu saya, Jess?
Kamu gak setuju?
Atau gimana sih?
Kamu sahabat saya loh, Jess.
Buktinya mana, mau bantuin kayak gimana, kayak begini.
Tolong jangan bicara sekeras itu sama Mbak Jessica.
Tolong ya, kamu gak ada urusannya di sini.
Cara saya mendukung kamu bukan dengan seperti ini.
Saya nggak bisa langsung otomatis mengiyakan semua kemauan kamu.
Karena ini perusahaan.
Semua keputusan itu harus dibicarakan dulu dengan para staff, dengan manajemen kantor.
Jadi kamu tolong ngerti dong.
Ini sama sekali gak ada hubungannya dengan persahabatan kita.
Ternyata percuma juga ya saya di sini.
Kamu gak mau bantuin saya dan gak ada harapan juga di sini.
Terima kasih ya.
Elsa, gimana aku harus bersikap dan ngadepin kamu?
Wah, itu infusnya udah mau habis, gimana?
Coba aku panggil Mirna dulu deh.
Untuk suruh dokternya sini lagi ya.
Ya panggil dokternya minta tolong dilepas aja, Pak.
Kamu istirahat dulu ya.
Ini dokternya kan dekat sini.
Jadi papa minta tolong Mirna panggilin dokternya ya.
Aku udah jauh lebih baik sekarang.
Aku mau ke rumah sakit, aku mau ketemu sama Mas Al.
Andin, bukan cuma kamu, yang lain juga semua pengen segera ketemu sama Al.
Aku kangen sama suami aku, Pak.
Aku mau ketemu sama Mas Al.
aku mau peluk dia
aku mau peluk dia
Semua.
Aku mau peluk.
aku mau peluk dia
Apa?
Aku udah gak tahan sama rindu ini, Pa.
Aku mau ketemu sama Mas Al.
Mama sama.
Papa tolong anterin aku ke rumah sakit ya.
Sayang, jangan sekarang.
Nanti kalau kamu udah sehat, Papa anterin ke rumah sakit.
Jangan sekarang ya nak ya.
Udah sampai 2 tahun aku nungguin Mas Al.
Dan sekarang aku gak mau nunda lagi, aku gak mau nunggu dia lagi.
Sekarang aku mau ketemu sama Mas Al.
Papa anterin ya, kita anterin ya.
Yaudah kalau gitu aku mau ketemu sama anak-anak dulu ya.
Ya udah, biar mama yang panggilin ya. Kamu di sini aja istirahat. Ya.
Mir, itu infusnya Andin udah mau habis.
Terus udah gitu Andin maksa lagi mau ketemu sama Aldebaran.
Kamu bisa panggilin dokternya sekarang?
Mudah-mudahan dokter ngizinin Andin pergi ya.
Amin, amin. Semoga ya.
Andin udah keburu tahu juga.
Lagi pula siapa sih yang bisa nahan Andin?
Jangankan Andin, saya aja pengen ketemu sama Pak Bos.
Kan udah lama banget kan.
Anak-anak ada di mana?
Kalau Rena ada di kamarnya, Rena juga badannya lagi anget, Tante.
Kayaknya untuk soal ini nggak usah ngomong dulu sama Andin ya.
Takutnya Andin cemas, kepikiran, dia mikirin Al, mikirin Rena juga.
makanya mendingan gak usah sampai tahu dia tante
Sampai tahu deh Andin.
Kalau Askara lagi sama Kiki.
Itu ada oma ini, oma ini.
Hai anak ganteng.
Ikut Oma yuk ke kamar Mama yuk.
Tuh, mau ikut kamar mama nggak?
tapi kiki jangan sayang mama
Iya ya, bilang aja Rena tidur ya.
ada tembok juga
Akhirnya sayang yang kita tunggu-tunggu.
Akhirnya papa bisa balik lagi ke kita.
Mungkin masa kecil kamu gak indah, nak.
Mungkin papa gak selalu ada di samping kamu.
Tapi sekarang semuanya udah berubah.
Kamu bisa ketemu sama papa lagi.
Ada yang bisa jagain kamu lagi.
Udah, Mbak, udah Kiki suapin.
Rena masih tidur katanya, Din.
Tapi Mirna mau ngecek lagi ke kamarnya.
Kalau udah bangun pasti akan diboxing.
Ya Allah, betapa bahagianya aku.
Karena hari ini kami bisa berkumpul kembali.
Aku kangen sama papa.
Dengar suaramu.
Ku yakin kau tahu.
Ku terpaku, aku.
Engkau izinkan kami kembali menjadi satu keluarga yang utuh.
Aku, Rena, Askara, dan Mas Al.
Tolong kabulkanlah satu permintaan ini ya Allah.
Jangan pernah biarkan kami terpisah lagi.
Dan mohon kuatkan ikatan cinta ini.
Sampai kami menutup mata.
Aku terpaku, aku meminta.
Walau tanpa kata.
Engkau jauh di mata.
Tapi dekat di doa.
Segala puja dan puji hamba panjatkan kepadamu ya Allah.
Engkau membawanya pergi, namun Engkau pula yang mengembalikan Mas Al.
Aku mohon padamu ya Allah.
Segera kena persatukan kami dalam cinta dan kasih.
Seperti tahun-tahun yang lalu.
Masa.
Papa harus anterin aku ke rumah sakit ya.
Aku mau ketemu sama Mas Al.
Tunggu dokternya dulu ya sebentar.
Dokter akan ngecek kamu dulu.
Kalau dokter bilang kamu sehat, boleh pergi, kita pergi.
Tapi kalau dokter bilang kamu belum boleh pergi.
Tenang dulu ya, Nin.
Sebentar lagi kan dokternya datang.
Ya, sabar ya.
Kalau aku tadi terlalu terus terang.
Tapi aku mohon kamu paham, Sa.
Seperti yang aku udah jelasin tadi.
Kalau semua ini gak semudah itu.
Semua itu harus direncanakan dengan benar.
Oke, sekarang dengerin saya ya, Jess.
Sebenarnya tujuan saya itu.
Saya mau Nino jadi bawahan saya.
Aku udah tahu kok maksud kamu itu.
Aku udah bisa ngeliat ambisi kamu, Sa.
Tapi bagus deh.
Jadi gue gak perlu repot lagi untuk ngejelasin.
Tanpa maksud apa pun.
Aku gak bisa semudah itu menyetujuinya.
Apalagi kalau semua ini hanya untuk memuluskan niatan kamu untuk balas dendam kepada Nino.
Jadi selama ini semuanya omong kosong dong?
Yang kamu bilang mau bantu saya, mau support saya.
Terus itu apa?
Terserah kamu mau bilang apa.
Elsa.
Silahkan kalau kamu pengen benci aku, marah sama aku.
Karena memang semua ini salah aku.
Salah aku yang udah nawarin kamu untuk bekerja di perusahaan ini.
Sehingga kamu bisa berpikir dengan mudahnya bisa mengambil alih perusahaan ini.
Gue pikir kita sahabat loh, Jess.
Tapi ternyata apa?
Ternyata kayak gini ya.
Jadi gue berharap lo sebagai sahabat gue, please.
Yang namanya sahabat itu pasti akan mendukung.
Dia nggak akan menutup jalannya.
Harusnya sahabat itu membuka jalan lebar-lebar untuk sahabatnya sendiri.
Kayak gini, Jess.
Kalau kamu masih sakit, masih enak, masih gak kuat.
Kita putar balik aja ya, balik ke rumah ya.
Apa-apa, aku udah baik-baik aja kok. Papa sama mama gak usah khawatirin aku, gak apa-apa.
Tapi muka kamu pucat sekali loh, Ndin.
Dokter juga udah memperbolehkan aku untuk keluar.
Aku gak masalah.
Iya, tapi dokter juga bilang.
Kamu nggak boleh terlalu excited.
Papa khawatir kamu terlalu senang.
Ketemu Al.
Ntar jadi malah drop kamu, nak.
Ya, untuk masalah perasaan itu.
Aku coba untuk ngatasin.
Aku coba untuk mengimbangi semuanya.
Aku mencoba untuk.
Untuk buat anak anak.
Untuk buat Mas Al.
Karena pada saat ini mereka pasti juga lagi butuh aku kan.
Papa dan Mama selalu ada di samping kamu ya.
Selalu ya, Nak.
Pokoknya gak usah khawatir, insya Allah aku akan baik-baik aja.
Mama selalu doain ya.
Ini kamu yang mau ketemu sama Aldebaran.
Mama yang rasanya gak karuan dak dikduk nih.
Gimana perasaan kamu?
Sebenarnya malas banget sih.
Aku harus datang ke rumah Tante Rosa.
Tapi aku terpaksa.
Gara-gara gak punya surat kuasa.
Aku jadi gak bisa dapetin info soal mamanya Sal.
Makanya mau gak mau.
Aku harus ke Pondok Pelita.
Mungkin aja Tante Rosa udah di rumah.
Karena aku juga belum ngecek ke Sal.
Apa Tante Rosa udah pulang atau belum.
Dan aku juga gak mau nanya-nanya ke Sal.
Karena bakal ketahuan.
Kalau aku ngecek-ngecek di rumah sakit soal penyakit mamanya.
Beli ragi di Pondok Kopi.
Mbak Sienna pacarnya.
Dokter bilang jangan banyak berinteraksi dulu dengan pasien.
Kalau pasien tidur jangan dibangunkan.
Terima kasih ya.
Kalau begitu saya permisi dulu ya.
Tante. That's Al.
Tante mau.
Tante mau peluk.
Tante. Saya.
Ini.
Don't be.
Oke.
Kamu.
Baik.
Aja.
Mama di sini.
Ini.
Mama di sini.
Dulu.
Itu Bu Andin kan?
Istri Pak Aldebaran Alfahri.
Dia CEO PT Aldebaran.
Ya benar, kita tanya dia saja.
Ibu ke sini ingin menemui Pak Aldebaran kan?
Mbak, mbak, mbak.
Tolong jangan dipaksa dulu ya.
Kami sudah mengetahui nama-nama penyintas.
Salah satunya adalah suami Ibu.
Bagaimana perasaan Ibu setelah hampir 2 tahun menghilangnya suami Ibu?
Mas, udah mas cukup ya.
Saya tahu kalian pasti mempertanyakan ini untuk mendapatkan berita.
Tapi kalau kalian.
Tanya perasaan saya.
Yang saya selama 2 tahun saya nggak ketemu sama suami saya.
Yang saya juga nggak tahu apakah ayah dari anak-anak saya masih hidup apa enggak.
Dan saya dan keluarga saya.
Kalau memang dia meninggal.
Itu berarti saya tidak akan pernah ketemu sama suami saya lagi.
Jadi kalau kalian nanya perasaan saya seperti apa?
Saya pun nggak tahu perasaan saya.
Dan seharusnya dengan kalian memberikan pertanyaan kayak gini.
Harusnya kalian tahu kalian bisa memberikan ruang sama saya.
Mas, Mbak udah ya.
Jangan tanya dulu ya.
Tolong minta bantuannya ya.
Pak Surya, Bu Sarah.
Udah, alhamdulillah nggak ada yang ikut lagi.
Saya juga belum tahu, Bu.
Ya karena saya belum ketemu langsung sama Pak Al.
Tapi yang jelas.
Pak Al sedang dalam penanganan medis sekarang.
Dan tadi Bu Rosa dan Pak Sal sedang mencoba untuk menjenguk Pak Al.
Karena hanya keluarga yang bisa mengunjungi.
Terus keadaan dia sekarang gimana, Pak Randy?
Saya kurang tahu.
Kamu bisa anterin saya ke dalam.
Saya coba telepon Pak Sal ya.
Untuk bilang kalau ibu udah sampai di sini.
Saya.
Kamu tenang.

kita melihat ketentuan dia
Iya.
It's okay, it's okay.
Tenang aja ya.
Tenang dulu, Tante, tenang. Tenang ya.
Sekarang kan Al udah diperiksa sama tim dokter.
Tapi tadi Al kenapa?
Kenapa dia bisa sampai kayak gitu?
Iya tante, kan 2 tahun Al menghilang itu.
Kita nggak tahu apa yang dia lewatin.
Mungkin dia lagi mimpi buruk atau apa.
Ya, pokoknya kita tunggu aja.
Bu Rosa.
Al ada di ruangan.
Dan itu benar Al.
Beneran Mas Al?
Mama yakin itu beneran Mas Al.
Lihat sendiri sayang.
Itu Al, anak mama.
Dia lagi ditangani sama dokter.
Kata dokter membaik.
Tapi tadi dia sempat histeris dan.
Teriak-teriak Allahu Akbar seperti mimpi buruk gitu.
Jadi mama takut sekali, tapi.
Din, jangan khawatir ya. Sekarang Al lagi ditangani.
Ya tapi kan sekarang yang lebih penting kan Mas Al mungkin.
Aja Mas Al ketemu sama aku, Mas.
Jadi tambah lebih tenang. Sayang, sabar dulu ya.
Ruangan khusus. Tadi aja mama sama Sal disuruh keluar dulu sama dokter, lagi ditangani. Please.
Mohon izin, keluarga Aldebaran Alfari. Ya. Mari silakan menunggu di ruangan yang telah disediakan.
Supaya tidak mengundang wartawan yang berkerumun. Silakan menunggu di sini. Saya permisi. Terima kasih.
Pak. Din, Papa sebentar ya, izin sebentar, Papa mau ke toilet ya. Pa, aku juga pengen ke toilet. Ayo.
Sebentar ya. Sebentar ya. Mama tadi udah lihat Mas Al kan? Gimana keadaannya? Iya, Din. Mama udah lihat Al.
Ya, hampir 2 tahun dia di pulau itu sendiri. Baik, nggak ada yang ngurusin, badannya kurus, rambutnya.
Acak-acakan, baik muka berewokan gak terurus, kulitnya kering. So like, ya Allah, Mas. Dan yang bikin mama
Sedih tuh kayak.
Tuh, waktu mama melihat ada luka bakar di tangannya. Dan it looks very painful karena belum sepenuhnya.
Tapi mama coba kuat. Setidaknya.
Mas Al.
Selamat itu juga udah kado paling terindah yang dikasih sama Tuhan kan.
Alhamdulillah mama gak putus untuk mengucap syukur pada Allah.
Mama sedih, Din, tapi itu kayak kamu bilang tadi. Despite of keadaannya dia sekarang.
Hadir kembali hidup kita dengan selamat, itu yang terpenting buat mama.
Luka ini, ya Allah, luka yang tidak dirawat dan diobati dengan baik.

Mama gak bisa membayangkan kamu hidup dalam kesakitan dan keterbatasan, Al.
Mata kamu juga tampak kosong.
Kamu ingat atau terbawa saat kamu tinggal di pulau itu.
Just three of you. Hanya bertiga dengan yang selamat. Mama.
Seperti yang Mama kenal.
Al tampak menahan.
Menahan suatu rasa sakit.
Sakit yang tak tertahankan.
Jadi ada tiga orang yang selamat.
Ada tiga penyintas.
Yang kemudian dibawa.
Ke rumah sakit Angkatan Laut ini.
Salah satunya Aldebaran.
Dari ratusan banyak jiwa.
Yang ada di pesawat itu.
Ya Allah, terima kasih banyak.
Ya selamat basah.
Kita semua harus bersyukur sih.
Ya memang kalau dipikir.
Setelah 2 tahun bertahan hidup.
Di pulau terpencil seperti itu memang.
Ya nggak kebayang, cuma.
Ketika Allah sudah berkehendak.
Kalau dari cerita yang kami dengar,
Ketika kapal dari TNI Angkatan Laut itu.
Melewati sebuah pulau.
Jadi memang mereka sempat melihat.
Ada sinyal darurat yang dikirim dari pulau tersebut.
Dan ketika mereka hampiri.
Mereka ketemu dengan.
Tiga penyintas ini.
Yang mana salah satunya adalah Aldebaran.
Saat kecelakaan itu terjadi, Mas.
Bagaimana kamu berjuang sendirian.
Bagaimana kamu bertahan?
Selama ratusan hari yang berat.
Bagaimana dengan ingatan kamu, Mas?
Tentang aku, Rena, Askara.
Tapi aku yakin itu pasti akan kembali.
Terima kasih ya Allah.
Karena engkau sudah menjaga suamiku.
terima kasih allah